Sementara itu, pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat berharap intoleransi keberagaman yang sempat muncul selama proses Pilkada Jakarta tidak terulang.
Mengapresiasi pembentukan Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKPPIP, Djarot berharap sosialisasi program-program UKPPIP ini menjadi wadah yang tepat bagi masyarakat dalam mengamalkan Pancasila.
Menurut Jarod, pengamalan Pancasila sangat penting untuk meredam amarah dan kebencian yang sempat memanas pada pilkada lalu.
Jarod juga berharap pembentukan UKP PIP ini dapat lebih mempererat persaudaraan di ibu kota dan persatuan di seluruh wilayah di Indonesia.
Hal ini disampaikan Jarod usai menghadiri pelantikan Dewan Pengarah UKPPIP di Istana Negara Rabu pagi.
Tentu saja kalau.
Kami berharap supaya pengalaman yang ada di Jakarta tidak terjadi lagi tahun 2018.
Menyebarkan ujaran-ujaran yang penuh dengan amarah, dendam, kebencian sebagainya.
Kita semua sebagai satu bangsa yang mempunyai hak dan kewajiban yang sama, gitu kan ya.
Kita semua bersaudara.
Mari kita sudah.
Hentikanlah pro dan kontra ini, tapi tetap bahwa kita punya satu tujuan yang sama.